Pempek asli khas Palembang biasanya berbentuk bulat atau lonjong dan disajikan bersama cuko ya.
Di salah satu kedai di daerah Margahayu Bekasi menyediakan menu pempek dengan penyajian unik yang lain daripada yang lain.
Salah satunya menu pempek tornado hot lava, pempek spiral super panjang berukuran 60 cm.
Pempek ikan tenggiri ini melalui dua kali proses masak, digoreng kemudian dipanggang.
Pempek kemudian disajikan di atas hot plate, lalu disiram dengan cuko hingga berdesis, lalu ditaburi ebi.
Saat dikunyah, sensasi gurih keju mozzarella akan terasa di dalamnya.
Teksturnya yang
Garing di luar namun kenyal di dalam.
Lumuran saus pempek Tornado Hot Lava juga bisa dipilih mulai dari level pedas biasa hingga yang super pedas.
Ada pula pempek pizza.
Menu berdiameter 18 cm ini disajikan dengan topping crab stick, bakso ikan, dan keju mozzarella.
Dimasaknya sedikit berbeda, yaitu dengan cara dikukus lalu kemudian dibakar menggunakan torch.
Pempek disajikan layaknya pizza mini yang dipotong beberapa bagian.
Pempek tornado dan pempek pizza dijual dengan harga yang sama, yaitu Rp55.000 untuk porsi 2 hingga 3 orang.
Salah satu pelanggan mengaku antusias dengan adanya inovasi dari makanan favoritnya.
Ia penasaran mencoba setelah melihat menu viral ini di media sosial.
Penasaran karena ada.
Pempek pizzanya, terus ada pempek yang melingkar itu gitu kan kayaknya unik.
Pemilik kedai pempek mengatakan menu pempek kekinian miliknya sengaja dibuat untuk lebih mengembangkan makanan khas daerah asalnya, Palembang.
Kita mengambil segmen bentuk penyajian dan rasa yang berbeda.
Jadi tercetuslah ide-ide kita membuat pempek yang tidak ada di Palembang tentunya, sehingga bisa menjadi daya tarik.
Tidak hanya Bekasi yang punya pempek unik, di Bandung juga ada loh.
Kedai di Jalan Gandapura ini menyajikan pempek, saus cuko, serta bubuk cabai dengan cara di-shake atau dikocok jadi satu dalam sebuah wadah.
Eits, tak hanya penyajian unik, pempek ini juga menyajikan beraneka jenis pempek mulai dari pempek bola, pempek mozzarella, hingga pempek crispy.
Pempek yang digoreng kemudian dipotong-potong, masukkan bumbu, lalu dikocok. Baru deh langsung dinikmati.
Gimana nih biar sama nih, biar ngikutin orang-orang kreatif di Jawa Barat, khususnya Kota Bandung. Ya udah kita buatnya Isek gitu.
Cara penyajian unik ada, varian rasa unik pun ada. Tapi soal rasa bagaimana ya?
Tadi sempat bingung nih, gimana ya?
Pempek dibikin kayak keju gitu ya. Tapi akhirnya nyobain lah ya ininya.
Alhamdulillah memang rasanya tuh beda dari yang lain, terutama cukonya juga enak sih.
Satu porsi pempek shake dengan ragam varian ini dijual mulai dari Rp15.000 sampai Rp25.000.
Bagaimana? Penasaran mencoba?
Tim Liputan CNN Indonesia.